Harga cabai rawit merah di pasar tradisional Gudang Tiga Raksa Kabupaten Tangerang, Banten.
Jika sebelumnya Rp30.000 per kilogram,
Kini harga cabai rawit merah berada di kisaran Rp80.000 per kilogramnya.
Selain itu, cabai rawit hijau dan cabai keriting juga naik 10 hingga 20 ribu per kilogram.
Kenaikan juga terjadi pada telur ayam, gula pasir, hingga tepung terigu.
Sedangkan untuk minyak goreng kemasan.
Pedagang di Pasar Gudang Tiga Raksa hanya menjual minyak non-subsidi.
Dengan harga Rp35.000 untuk kemasan 2 liter.
Selain faktor cuaca, momen jelang Ramadan diduga menjadi pemicu melonjaknya harga pangan.
2 pekan jelang memasuki bulan Ramadan.
Harga bahan pangan di Pasar Baru Tuban, Jawa Timur.
Juga mengalami kenaikan signifikan.
Kini dijual Rp120.000 padahal biasanya hanya Rp110.000 per kilogram.
Sementara daging ayam potong yang sebelumnya Rp30.000.
Kini menjadi Rp35.000 per kilogram.
Namun berbeda dengan pedagang daging sapi.
Omset penjualan pedagang daging ayam relatif stabil.
Dampak langsung terhadap produsen sambal.
Di Klaten, Jawa Tengah. Mereka terpaksa menurunkan
Konsumen berharap pemerintah segera dapat menstabilkan harga bahan pangan sebelum nantinya semakin tinggi menjelang Ramadan. Tim Liputan CNN Indonesia.